Wakil Ketua Umum P3 Arsul Sani mengungkapkan semua pihak harus taat pada putusan Mahkamah Konstitusi.
Walau MK memutuskan sistem pemilu berlangsung dalam sistem proporsional tertutup.
Menurut Arsul, sejauh ini 8 fraksi di DPR telah menolak sistem proporsional tertutup untuk pemilu 2024 termasuk P3.
Putusan MK itu kan mengikat.
Jadi ya mau tidak mau, meskipun itu pahit, meskipun itu kecut, gitu ya, itu kan mau tidak mau harus juga kita laksanakan.
Tapi kan kita punya keyakinan bahwa MK akan memutus ini dengan perspektif kenegarawan yang jauh.
Bukan hanya sekedar soal-soal yang sifatnya praktis.
Sistem pemilu itu kan hal-hal yang praktis saja yang bisa saja memang dari satu.
Dan kita sudah mengalaminya.
Dari satu waktu ke waktu yang lain itu berubah atau ada variasinya.